Masalah keuangan sering membuat siapa pun kewalahan.
Masyarakat melakukan berbagai cara untuk mengatasi permasalahan tersebut.
Salah satunya melalui sistem gadai.
Bisnis pegadaian di Indonesia sudah ada sejak zaman VOC Belanda tahun 17.
Tetapi perusahaan Pegadaian secara resmi didirikan pada 1 April 1901 di Sukabumi, Jawa Barat.
Perusahaan di bawah naungan BUMN ini memberikan fasilitas pinjaman mikro dan menengah.
Jangkauan pelayanannya pun mencapai ke seluruh pelosok Indonesia.
Tak heran Pegadaian Indonesia kini menjadi primadona bagi nasabah yang membutuhkan bantuan kredit.
Pada Oktober 2018, jumlah kredit yang dikucurkan Pegadaian Indonesia mencapai Rp39,7 triliun.
Angka tersebut diprediksi meningkat khususnya di musim liburan dan tahun ajaran sekolah baru.
Sementara ini, jumlah nasabah Pegadaian mencapai
Sekitar 9,5 juta orang dengan omset pinjaman sebesar sekitar Rp126 triliun.
Kini Pegadaian terus bertransformasi untuk menggaet para nasabah dari kalangan milenial.
Mereka mengubah tampilan dan pelayanan agar lebih kekinian dan dekat ke masyarakat.
Yakni melalui transformasi digital yang disebut G5 Star Generations.
Strategi ini diharapkan dapat menyaingi perusahaan teknologi finansial dan perbankan Indonesia.
Untuk membantu masyarakat mengatasi permasalahan finansial.
Iya, tahukah
Anda bahwa Pegadaian itu sudah ada di Indonesia lebih dari 100 tahun.
Dan selama itu pula lah bisnis Pegadaian ini telah memberikan banyak sekali manfaat ya.
Bagi masyarakat khususnya yang membutuhkan kredit yang bisa digunakan.
Untuk segala macam kebutuhan hidupnya.
Dengan motonya adalah mengatasi masalah tanpa masalah.
Nah, tentu saja dalam perjalanannya banyak yang sudah berubah dan sekarang ini.
Tentu saja kita sudah.
Dapat ya menikmati begitu banyak jasa dari perbankan misalnya.
Dan juga sekarang dalam era digital ini ada yang namanya fintech ya.
Sehingga mau tidak mau tentu bisnis pegadaian yang sudah cukup lama di Indonesia ini harus berubah.
Melakukan transformasi dan juga menyesuaikan diri terhadap era zaman baru yang serba digital.
Nah, untuk mengetahui bagaimana strategi ya perubahan yang dilakukan di Pegadaian dan juga apa-apa saja sih.
Produk yang bisa kita dapatkan dengan menggunakan Pegadaian.
Saya sudah ditemani oleh Direktur Utama PT Pegadaian Sunarso.
Baik, alhamdulillah baik. Iya.
Dan ini kita agak unik ya, kali ini kita berada di kantor pusat Pegadaian di Kramat Raya ya.
Nah, ini mungkin agak-agak nggak nyambung ya sebenarnya Pak Narso.
Impresi yang ingin diberikan kepada orang yang biasanya masuk.
Karena kata-kata pegadaian itu kan biasanya agak-agak jadul ya, agak zaman kolonial.
Karena ini suasananya memang menyenangkan ini di sini.
Karena suasananya di kafe ya. Mungkin sebelum kita lanjutkan kita minum kopi dulu.
Nanti saya akan cerita.
Oke, ada ceritanya.
Panlining ini adalah nama pegadaian zaman dulu.
Waktu zaman VOC tahun 1746, sebenarnya bisnis pegadaian itu sudah ada.
Namanya Bank Van Lening.
Makanya saya abadikan sebagai nama kopi.
Ini juga mencerminkan begitu tuanya ya.
Ya, ini begitu tuanya tapi keren dan nikmat.
Kalau gitu saya juga minum ya.
Ya, jadi bagaimana Pak Narso?
Karena mungkin bagi khususnya bagi anak muda sekarang kan nggak paham apa sih Pegadaian itu sejarahnya.
Mungkin kita bisa sedikit latar belakang ya.
Oke, jadi seperti saya ceritakan tadi bahwa bisnis pergadaian itu sudah sejak zaman VOC sudah ada.
Kemudian dan itu dikuasai oleh VOC pada saat
Ya.
Terus kemudian Inggris masuk.
Inggris masuk, itu dibubarkan.
Dan diberikan kebebasan kepada masyarakat untuk buka.
Bisnis gadai secara ya di masyarakat.
Artinya semua orang punya.
Bebas untuk buka bisnis gadai.
Tapi kemudian itu juga menimbulkan kekacauan gitu.
Dan kemudian menjadi semacam rentenir yang terkoordinir saja gitu.
Dan kemudian akhirnya pemerintah resmi, pada saat itu pasti pemerintah Belanda.
Membuat perusahaan gadai negara.
Dengan kantor pusat di Sukabumi.
Karena ditujukan memang untuk mengatasi masalah-masalah kesulitan cash flow di rakyat tingkat bawah.
Terutama di sekitar daerah perkebunan.
Maka sampai sekarang pun kantor pusatnya itu masih ada.
Itulah cerita awal Pegadaian milik negara.
jadi lebih dari seratus ya tujuh belas tahun ya
Lebih dari 100 tahun, sekarang sudah 117 tahun.
Dan itu cikal bakal Pegadaian.
Makanya kemudian ulang tahun Pegadaian adalah 1 April.
Nah, kalau kita lihat dari profil ya.
Dulu kan di Sukabumi kan jadi.
Lebih untuk kebutuhan masyarakat pertanian.
Nah, dalam perjalanan itu kan pasti berubah ya.
Siapa yang menggunakan jasa ini.
Nah, ini bagaimana, Pak Narso?
Jadi kemudian pada saat itu memang perusahaan negara ya.
Dan kemudian status hukumnya pun berubah-ubah ya.
Berkembang dari perusahaan negara, perusahaan jawatan, kemudian.
Baru menjadi PT.
Perseroan terbatas itu sebenarnya tahun 2012.
Sampai sekarang statusnya sudah menjadi
PT Pegadaian Persero.
Sedangkan sasaran masyarakat ya, segmen yang disasar adalah memang mayoritas adalah micro.
Jadi Pegadaian ini sebenarnya adalah microfinance dengan mayoritas didominasi oleh microfinance berbasis gadai.
11,5%. Dan omsetnya sendiri sekarang?
Omsetnya selalu naik ya, dan kemudian kalau kita ngomong nominal itu alhamdulillah posisi per Oktober itu kredit yang diberikan oleh Pegadaian itu.
Kepada masyarakat sudah mencapai 39,7 triliun.
Dan 39,7 triliun itu mayoritas diberikan kepada mikro karena rata-rata jumlah kredit yang diberikan hanya 4,8 juta saja.
Jadi rata-rata 4,8 4,8 juta.
Bahkan kalau mau misalnya ratusan ribu juga dibolehkan.
Boleh, dan kita ada produknya itu untuk itu.
Jadi kalau begitu paling banyak di mana dan siapa siapa saja dan apa yang mereka gunakan untuk apa kalau?
Sebenarnya mereka digunakan untuk macam-macam.
Untuk konsumsi iya pasti, kemudian, tapi kemudian kalau di masyarakat mikro itu nggak bisa dibedakan kan antara untuk usaha produksi sama konsumsi.
Karena kan mereka untuk working capital misalnya mereka buka warung.
Ya mereka kan buka warung misalnya yang dijual itu modal kerjanya ya.
Kemudian tenaga kerjanya kan mereka sendiri.
Sehingga yang dia makan itu adalah sebenarnya upah dari tenaga kerja itu sendiri.
Dan resikonya juga dia sendiri.
Resikonya dia sendiri.
Jadi saya katakan antara di mikro itu sebenarnya antara konsumsi sama produktif purpose itu hampir dibilang susah kita bedakan. Gitu.
Nah, kalau ditanya siapa saja nasabah Pegadaian?
By demografi kita ngomong ya ini ya, gender terutama ini.

Hanya 27% laki-laki.
Ada alasannya di balik itu?
Nah, pertanyaannya begini sekarang.
Kenapa ya laki-laki kok sedikit gitu yang ke Pegadaian gitu?
Mereka apakah nggak butuh jasa pegadaian?
Jawabannya sebenarnya mereka butuh.
Karena begitu kita buka Pegadaian Digital Service.
Nggak perlu datang ke kantor Pegadaian.
Persen yang mengakses digital service itu laki-laki.
Jadi ada unsur malu ya kalau.
Mungkin begitu, sebenarnya mereka butuh.
Masuk ke kantor Pegadaian. Mungkin.
Tapi mungkin karena kata gadai itu kan juga agak ada ininya lah istilahnya, sampai harus menggadaikan hartanya.
Nah, itu seolah-olah sudah istilahnya sudah mau bangkrut dan lain sebagainya.
Jadi di sini saya tertarik dengan motonya itu, mengatasi masalah tanpa masalah.
Itu persisnya maksudnya apa ya?
Apakah bunganya kecil atau bahkan tidak perlu bayar bunga?
Sebenarnya adalah kecepatan proses.
Karena memang pembiayaan kan.
Ada tiga ya kalau saya katakan saat ini ya.
Yang pertama adalah orang butuh duit, butuh kredit.
Kalau mau cepat, dia harus bawa barang.
Dan kemudian barang ditinggal, pulang dia bawa uang.
Itulah bisnis pembiayaan berbasis gadai.
Maka kemudian seolah-olah bahwa itu memang prosesnya demikian simpelnya gitu.
Mengatasi masalah tanpa masalah.
Karena memang ada barang yang kita tinggalkan di Pegadaian.
Dan itu sebenarnya kalau orang malu, itu yang saya pertanyakan.
Karena sebenarnya proses mencari pinjaman dengan cara meninggalkan barang di tempat si kreditur.
Itu lebih bermartabat daripada mencari pinjaman triliunan cuman modal napas saja gitu.
Saya pikir lebih bermartabat sebenarnya.
Sebenarnya orang mencari pinjaman dengan berbasis gade karena meninggalkan barang.
Dan itu di contoh-contoh yang lain.
Bahwa orang kadang-kadang ada orang yang tidak mau pinjam meskipun dia nggak punya.
Kalau nggak ada aset yang dijaminkan.
Itu sebenarnya baik sebenarnya.
Jadi orang memang pinjam karena dia punya kemampuan sebenarnya.
Tetapi kemampuan itu saat itu belum bisa di-leverage menjadi cash. Gitu.
Nah, berikutnya yang kedua.
Orang bisa pinjam uang ya, dan punya jaminan.
Tetapi jaminannya barangnya tidak harus diserahkan.
Cukup yang diserahkan adalah sertifikatnya.
Misalnya orang punya sepeda motor.
Mau pinjam, nggak perlu motornya ditinggal.
Repot taruh motornya juga di Betul.
Dan motornya masih bisa dioperate untuk berusaha.
Yang ditinggal adalah BPKB-nya.
Itulah bisnis pinjam meminjam berbasis fidusia.
Dan itu banyak dilakukan oleh banking pasti.
Gade itu dibagi dua barang jaminannya.
Dan kemudian yang di luar emas disebutnya barang gudang. Disebutnya barang gudang.
Nah, barang gudang ini macam-macam.
Mobil, ya, sampai barang-barang antik gitu. Nanti saya ceritakan bahwa
Di daerah tertentu, gading gajah.
Itu adalah barang yang warisan gitu, diwariskan. Gitu.
Dan itu bisa digadaikan dan nilainya tinggi.
Jadi berarti Pegadaian harus punya gudang penyimpanannya dong.
Kita punya gudang, di mana-mana ada gudang.
Ini kira-kira bagaimana?
Dan non performing loan-nya itu seperti apa kalau di Pegadaian? Jadi kalau kita
Kemudian sisanya non gade.
Non gadai artinya Pegadaian juga bisa memberikan kredit tanpa harus ngambil barang.
Jadi cukup megang BPKB, sertifikat, dan lain-lain seperti itu.
Itu artinya dari sisi kualitas aset ataupun aktiva produktif sangat-sangat baik dan sehat.
Dan kadang-kadang melebihi dari ini ya, NPL ada beberapa bank gitu ya.
Ya pasti, karena kalau kita tahu kalau main di Fidusia pasti NPL-nya lebih tinggi.
Ditambah lagi sekarang ada yang ketiga kan, tadi saya baru ngomong dua.
Gadai, fidusia. Nah, yang ketiga ini kan digital lending.
Yang digital lending, orang butuh pembiayaan, tidak perlu meninggalkan barang.
Bahkan tidak perlu meninggalkan sertifikat. Bahkan tidak perlu mengajukan kredit.
Kemudian datanglah penawaran kredit dari berbagai penyedia dana melalui online.
Itulah digital lending.
Kalau begitu berarti.
Data kita yang sudah diambil dulu, dianalisa seseorang, oh dia sebenarnya bisa dikasih kredit 10 juta, 50 juta, dan lain-lain.
Kemudian datanglah di gadget kita tawaran, saya kok bisa dapat kredit segini.
Yang penting datanya ada, sudah terverifikasi dan orang ini memang inilah.
Terutama data tentang kita ya, data tentang kita, data spending kita, tipe-tipe dan pattern daripada income dan spending kita itu yang sebenarnya dipelajari.
Itulah di big data analysis.
Jadi produk-produknya juga menyesuaikan perubahan zaman itu.
Tapi ngomong-ngomong ini kalau orang meninggalkan barang yang paling populer untuk digadaikan itu sekarang-sekarang ini apa sih?
Mayoritas masih emas, ya. Tetapi Pegadaian tidak menutup. Jadi gade itu dibagi dua barang jaminannya. Mayoritas emas.
Dan kemudian yang di luar emas disebutnya barang gudang. Gitu, disebutnya barang gudang. Nah, barang gudang ini macam-macam. Mobil, ya, sampai barang-barang antik gitu.
Nanti saya ceritakan bahwa di daerah tertentu gading gajah itu adalah barang yang warisan gitu, diwariskan gitu. Dan itu bisa digadaikan dan nilainya tinggi.
Jadi berarti Pegadaian harus punya gudang penyimpanannya dong.
Kita punya gudang, di mana-mana ada gudang.
Dan itu aman kan di situ?
Ya aman karena kita ada satu divisi juga.
Harus ada asuransinya juga.
Ada diasuransikan, kemudian jangankan asuransi, asuransi pasti gitu.
Lo.
Ada seseorang menggadaikan misalnya mobil, itu disimpan di gudang pegadaian. Itu pegadaian wajib setiap hari pengelola jaminan itu menghidupi mobil itu, menghidupkan mobil itu.
Karena supaya nggak rusak.
Tapi rata-rata itu semua ditebus, diambil kembali itu barang.
Atau kalau tidak nanti dilelang?
Kalau tidak ya dilelang. Dilelang tapi ada pemberitahuan dulu. Mungkin dikasih Nah, itu
Sering terjadi atau?
Ya itulah yang kemudian yang dilelang, kemudian apa yang jadi NPL tadi itu.
Tetapi uangnya juga balik.
Tapi kalau misalnya saya ingin meminjam 500 ribu atau 1 juta atau ya itu 4 juta, itu apa biasanya yang dijadikan kolateral atau?
Banyakan sih masih emas ya, masih emas banyakan. Tetapi kemudian kita lihat bahwa nggak semua masyarakat, terutama masyarakat bawah punya emas.
Maka belakangan ini, tahun ini ya, kita launching ini produk benar-benar memang untuk masyarakat bawah, namanya Gadai Prima.
Dan kemudian.
Dan itu tidak kita kenakan bunga. Ini gratis tis tis ya.
Itu, dan kemudian hanya kenakan biaya administrasi 2.000 perak sebenarnya.
Yang kita sasar adalah ibu-ibu rumah tangga mungkin di low segment ya.
Terus kemudian mungkin pegawai-pegawai rendahan di kantor.
Mungkin buruh-buruh pabrik, mungkin juga teman-teman mahasiswa di situ.
Sampai 500 ribu.
Dan maaf ya saya katakan, itu tidak harus emas. Ya.
Mungkin ada gadget.
Mungkin ada. Bahkan Kalau HP gitu juga bisa dijadikan barang gadai.
Bisa banget, bisa banget, bisa banget itu. Itu seperti itu.
Dan alhamdulillah itu juga sangat baik animonya gitu.
Jumlah cabang sekarang sudah ada berapa? Jumlah Cabang.
Kita punya outlet 4.
Dan kemudian didukung oleh karyawan organik itu kita punya.
Kemudian masih kita tambah tenaga-tenaga outsource itu 12.000.
Jadi kurang lebih sebenarnya kita sekarang mempekerjakan sekitar 26 ribu karyawan.
Untuk ditempatkan di 4.322 tadi.
Nah, gini, ini kita sekarang ke image ya istilahnya.
Apalagi kan ya banyak sekali kan jasa perbankan.
Dan juga banyak yang bank yang juga memberikan kredit ya.
Kredit, apalagi seperti misalnya BRI di mana dulu kan Sunarso kerja.
Ini bagaimana untuk menjadi tetap kinclong dan kompetitif ini dengan adanya begitu banyak pilihan bagi masyarakat?
Oke, jadi saya mungkin saya sampaikan begini ya.
Kalau orang butuh duit 10 juta, ya.
Terus datang ke banking.
Itu masuk ke microfinance.
Prosesnya itu atas dasar survei saya dulu butuh waktu 2 minggu.
Kalau datang ke Pegadaian itu dengan bawa barang tentunya.
Itu 15 menit SLA-nya.
Menit paling lama harus sudah jadi duit.
Maka kita hitung skornya 1-0 untuk Gadai.
Tapi kemudian kalau kita ngitung,
Tapi ke Pegadaian kan harus bawa barang.
Kalau ke lembaga pembiayaan yang banking kan tidak harus bawa barang.
Maka lebih ringan ke non bank, non pegadaian gitu.
Maka skornya menjadi 1-1.
Pegadaian ngambil dana tidak bisa langsung dari masyarakat.
Harus dana yang dikumpulkan bank dari masyarakat.
Kemudian kita minta kredit ke bank.
Sehingga pasti pricingnya lebih mahal.
Mahal. Maka skornya menjadi 2-1.
Skornya menjadi 2-1.
Berarti kalau gitu tantangannya Pegadaian adalah.
Pricing nggak mungkin kita bisa mengalahkan banking.
Di kecepatan harus dipertahankan. Iya.
Di kecepatan harus dipertahankan.
Dan kemudian bagaimana kalau Pegadaian masih tetap minta barang?
Artinya berbasis gade.
Kita tetap akan ketinggalan.
Maka yang harus kita rombak adalah transformasi, salah satunya adalah.
Pegadaian harus bisa memberikan kredit dengan tiga basis utama.
Yang kedua, fidusia harus bisa.
Fintech pun harus bisa.
Itulah arah transformasi Pegadaian ke depan.
Dan ini mau tidak mau harus dilakukan itu.
Apalagi sekarang kan kalau fintech itu siapa saja istilahnya kan swasta juga bisa melakukan ya.
Nah, ini bagaimana Pak Narso strateginya, karena setahu saya Pak Narso juga 1 tahun ya?
satu tahun di pegadaian
Pegadaian dan latar belakangnya juga dari perbankan.
Ini sempat agak shock shock atau ada perubahan yang mendasar.
Dari perbankan ke Pegadaian itu ngomong-ngomong apa yang dirasakan?
Saya kira shock sih tidak ya.
Kalau di banking itu kita sama-sama beratnya.
Sedangkan kita tahu bahwa di Pegadaian kan kita tidak boleh menerima deposit dari masyarakat.
Karena cuman sumbernya adalah pasti equity.
Terus kemudian liabilitiesnya pinjam ke bank atau ke capital market.
Jadi saya kira itu simple.
Jadi kita tinggal managing aset.
Dan kemudian apabila kita kembangkan mungkin ke transaksi ataupun payment, berarti kita harus managing off balance sheet.
Jadi kalau dibilang shock,
Enggak, mungkin kelebihan kapasitas mungkin.
Karena biasa memanage aset dan liability sama beratnya.
Sekarang kita hanya heavy di managing.

Jadi kemudian.
Maka ide-ide yang kelebihan tadi itu kita tuangkan dalam bentuk transformasi.
Makanya transformasinya nanti ya mau nggak mau antara lain Pegadaian memang harus mulai mengembangkan dirinya untuk tidak hanya sekedar fokus di gadai.
Maka transformasi kita itu nanti strateginya kita sebut G-Star.
Itu ada 5 Gs ya.
J pertama itu adalah grow core.
Artinya kita akan tetap dominan di gadai.
Tetapi dominan di gadai saja tidak cukup untuk ambisi pertumbuhan kita.
Itulah yang kita akan masuk ke non gadai, termasuk ke
Itu di mana mana saja bisa dilihat itu?
Apalagi kan sekarang kan lumayan crowded.
Ya, dengan fintech dan lain sebagainya itu.
Tapi kan fintech kan siapa pun bisa masuk. Iya.
Nah, ini juga harus dikembangkan juga mau.
Pegadaian nggak boleh masuk, kita protes.
Karena apa? Siapa saja bisa bikin fintech gitu.
Pegadaian ini adalah multi finance terbesar di Indonesia.
Pegadaian boleh kan masuk ke fintech?
Pasti harus boleh.
Saya katakan pasti harus boleh.
Jadi saat ini masih belum ya, harus ke sana kan?
Sekarang kita lagi siapkan, kita punya tim.
Kita timnya dalam kerjanya itu sistemnya scrum ataupun squad-squad gitu untuk menyiapkan itu.
Agak berlebihan ya, saya katakan akan atraktif.
Tapi infrastructure untuk itu bagaimana?
Sudah disiapkan semua dan kira-kira.
Infrastrukturnya semua Pegadaian punya.
Pegadaian nggak punya apa sekarang.
Kita punya kapital kita 19,5 triliun.
Rasio kita baru, oh sorry.
Padahal by regulation OJK membolehkan perusahaan pembiayaan untuk meleverage kapitalnya sampai 10 kali.
Pegadaian masih bisa tumbuh 3-4 kali lagi tanpa harus menambah sepeser pun modal.
Jadi kita punya kapital yang kuat sekali.
Dan itulah yang akan kita leverage.
Kita harus tumbuh secara agresif.
Tidak hanya di gadai, tetapi di non gadai.
Karena non gadai ini orang juga sudah mulai mikir.
Fidusia sudah mulai ketinggalan.
Dan mulai menggunakan basis big data untuk memberikan digital lending.
Saya kira tiga journey ini, gadai, fidusia maupun digital lending harus kita kerjakan secara simultan. Iya.
Kira-kira quick win apa ya yang kira-kira merubah wajah Pegadaian ini dari yang kelihatan kuno kemudian menjadi rame gitu?
Saya ngeliat kalau yang disasar milenial.
Saya pelajari perilaku anak-anak milenial. Ya.
Jadi mereka senang kerja yang tidak di kubikal.
Mereka senang kerja di suasana yang
Dan bisa kerja di mana saja.
dan bisa kerja dimana saja
Terutama di kafe.
Terutama di kafe, yang penting ada wifi-nya.
Makanya kemudian kita rancang, oh kalau gitu kita bikin cafe yang ada wifi-nya.
Kemudian sekaligus berfungsi sebagai co-working space.
Dan ini cukup efektif.
nah kembali ke lima g
Nah, kembali.
Ke 5G Star ini. Ya.
Ya, itu pasti penting.
Itu strateginya persisnya sudah.
Sudah kita kerjakan.
Siapa siapa? Profilnya apa?
Apakah lebih ke misalnya anak-anak muda, milenial, atau?
Makanya kemudian itu dua target ya.
Grow core dan kemudian grab new business.
Dan enablernya harus kita kerjakan.
Enablernya adalah kita mesti didukung oleh best talent.
Untuk mendapatkan best talent ini kita ada satu
Inisiatif strategik yang kita sebut.
Atau satu strategis yang kita sebut.
Dan Pegadaian mungkin untuk pertama kali menerima merekrut.
Management Development Program ini sudah masuk batch kedua sekarang.
Ini cukup atraktif.
Dan kemudian banyak anak-anak muda.
Lulusan S2 dari luar negeri.
Yang tertarik melamar ke Pegadaian.
Kalau ditanya apa yang menarik?
Kamu minat ke sini?
Kita ingin menjadi pelaku sejarah transformasi Pegadaian.
Jadi ya.
Itu mereka pada daftar.
Sekarang udah lagi kita didik 164 orang.
Sekarang kita mau rekrut lagi sekitar 160 lagi anak-anak muda.
Dan kemudian itu nggak cukup.
G yang keempat adalah Gen Tech.
Inilah yang akan menjadi dasar daripada digital.
Dan yang terakhir kita harus benahi mindsetnya semuanya.
Baik yang internal maupun yang kita baru rekrut.
Yang kita sebut kita harus membangun grit culture.
Jadi itulah 5Gs itu.
Itulah strategi Pegadaian.
Jadi mungkin ini juga bisa dicerminkan ya dengan adanya The Gade.
Ini salah satu cara ya untuk memberikan image baru terhadap Pegadaian yang jauh lebih inilah, lebih milenial, lebih modern ya.
Itu kira-kira ya ini semangatnya.
Saya boleh sampaikan The Gade ini sebenarnya apa?
Jadi kan gini.
Transformasi.
The Gade ya, bukan.
orang pada jadi the gate
Orang jadi the gate.
Ya, orang Jawa bilang gaden ya.
Jadi saya ikut yang Betawi aja deh.
Transformasi ini untuk menikmati hasilnya butuh waktu paling tidak 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun.
Karena transformasi kita rancang satu periode corplan.
Tetapi kan kemudian orang supaya punya keyakinan bahwa, oh saya sedang berubah, oh saya sedang bertransformasi.
Maka sebenarnya transformasi juga masih butuh syarat yang lain.
Yaitu butuh quick win.
Bahwa kita memang terbukti sedang berubah dan ada hasilnya.
Maka kemudian saya cari kira-kira quick win apa ya yang kira-kira merubah wajah Pegadaian ini dari yang kelihatan kuno kemudian menjadi rame gitu.
Saya ngeliat kalau yang disasar milenial, saya pelajari perilaku anak-anak milenial ya.
Jadi mereka senang kerja yang tidak.
Di kubikal, mereka senang kerja di suasana yang Dan bisa.
Dan bisa kerja di mana saja. Terutama.
Di kafe. Terutama di kafe.
Yang penting ada wifi-nya.
Makanya kemudian kita rancang, oh kalau gitu kita bikin kafe yang ada wifi-nya.
Kemudian sekaligus berfungsi sebagai co-working space.
Dan ini cukup efektif?
Dan saya nyari momen yang pas juga.
Kita buka April dan saya target waktu itu setiap wilayah ada 12 wilayah harus sudah jadi di bulan Juni.
Karena waktu itu saya ngejar momentum Piala Dunia.
Karena begitu kita buka kafe, harus ada momentum. Harus ada, ya, dan Harus ada momentum.
Momentumnya Piala Dunia.
Dan ada TV-nya.
Dan ada TV-nya untuk nobar. Gitu.
Pada saat itu. Dan sekarang belum satu tahun kita sudah punya 21 outlet untuk The Gade.
Seluruh Indonesia.
Dan itu dampaknya udah kelihatan ya.
Wajahnya lebih friendly juga.
Dan kemudian kita memang menciptakan crowd ya.
Crowd inilah yang sebenarnya mampu merubah image Pegadaian.
Karena kalau cabangnya sepi, sepi, sepi, sepi, lama-lama jadi kuburan.
Dan apalagi kalau lampunya juga gelap, jadi kesannya nggak inilah, nggak modern ya.
Saya lihat ini banyak sekali perubahan di kantor pusat ini.
Ini lebih ke working space-nya itu terasa.
Tapi ada ini kan sebagai direktur utama yang baru dengan latar belakang perbankan, ini pasti kan ada new style of leadership yang dibawa.
Kira-kira Pak Narso, apa-apa saja.
Lah, khususnya tadi kan katanya harus ada kreativitas ya dalam managing aset. Ya.
Contoh-contohnya dari leadership style khususnya untuk memanage aset yang jauh lebih baik lagi, apa apa saja yang dilakukan?
Saya kira gini ya, sebenarnya tidak terlalu jauh berbeda antara banking dengan Pegadaian.
Karena pada dasarnya kan masih satu rumpun industri, yaitu finance ya.
Nah, apa value yang harus dibawa dari bank ke
Karena Pegadaian menyadari betul bahwa kalau terus hanya mengandalkan berbasis gadai, mungkin makin lama mengalami pertumbuhan yang menurun.
Sehingga Pegadaian harus bertransformasi untuk berubah menjadi fully finance company.
Oleh karena itu tidak terhindarkan dari resiko.
Kalau kita ngomong besarnya, risiko mungkin yang sedang dihadapi oleh semua perusahaan, semua organisasi sekarang adalah strategic risk. Ya.
Pegadaian tambah satu lagi, regulatory risk.
Karena regulator, regulasi sudah mulai membuka monopoli pegadaian itu menjadi lebih kompetitif.
Banyak gadai swasta yang secara legal maupun ilegal beroperasi.
Maka kemudian kalau dua itu, strategic risk dan regulatory risk ini, saya kira responnya adalah transformasi.
Tetapi kemudian value apa yang harus dibawa dari banking ke sini?
Apabila kita bertransformasi, merambah ke fidusia, merambah ke digital lending, maka yang harus kita perkuat adalah risk management.
Risk management lah yang harus kita bawa dari
Dalam hal ini?
Jadi kita mesti bikin infrastruktur risk management, organisasinya, people-nya, kemudian materi-materi risk management yang biasa diterapkan di bank, itu kita terapkan di Pegadaian.
Karena Pegadaian juga akan merambah bisnis yang selama ini mungkin digeluti oleh bank.
Contohnya adalah Fidusia.
Itu risk yang terbesar bagi Pegadaian itu sebenarnya apa?
Risk yang terbesar, kalau kita ngomong sekarang credit risk kecil karena berbasis gadai.
Iya, dan tadi kan.
Tapi begitu kita masuk ke fidusia, apalagi digital lending, maka credit risk akan meningkat.
Makanya selama ini saya katakan yang mengekspos Pegadaian adalah strategic risk.
Artinya kalau Pegadaian itu nggak berubah, dia akan terekspos strategic risk karena masyarakatnya berubah.
Masyarakat sudah mulai punya banyak pilihan untuk mendapatkan pembiayaan.
Jadi mau tidak mau kan jadi harus kompetitif, harus atraktif dan lain sebagainya.
Di karena kan.
Asetnya kan besar sekali kan di Pegadaian itu digunakan untuk apa? Dipakai untuk apa? Diinvestasi untuk apa?
Kalau misalnya jaminan itu berupa emas, kalau di sistem gadai itu ya tidak diapa-apakan.
Di situ seperti kayak cadangan devisa seperti itu.
Jadi sama sekali tidak ada likuiditas ya, tidak ada yang bisa di.
Kita justru memanage cash itu seminimal mungkin karena cash itu mahal.
Cash itu kan mahal gitu.
Maka digitalisasi sesungguhnya juga kalau bisa nanti orang ke Pegadaian itu.
Katakanlah bawa barang, pulangnya juga nggak bawa cash gitu.
Pulangnya itu bawa cuma ATM saja gitu.
ATM itu pasti butuh bank.
Dan kalau online kan hanya dari ini saja, istilahnya mobile saja.
Mobile saja. Dan itulah Pegadaian Digital Service, PDS.
Makanya kemudian PDS itu sebenarnya basisnya adalah tabungan emas.
Transformasi Pegadaian memang akan lebih digital.
Tetapi digital ini hendaknya tidak menyebabkan layoff tenaga kerja.
Digitalisasi ini tidak menyebabkan pengurangan tenaga kerja.
Itu yang paling penting.
Nah kalau begitu, yang terjadi apa?
Digitalisasi nanti mungkin butuh realokasi tenaga kerja yang sifatnya ini human capital.
Tapi nanti kalau misalnya sudah fully online, ini kan berarti yang brick and mortar atau
Yang memerlukan bangunan dan lain sebagainya itu masih diperlukan, Pak Narso, ke depan. Selama Kita masih, ya.
Selama kita masih didominasi oleh gadai, kita masih butuh gudang.
Jadi bangunan fisik masih ada.
Dan masih butuh orang untuk melayani.
Masih butuh orang untuk memanage jaminan.
Tetapi ingat bahwa mengelola jaminan itu nanti juga bisa didigitalkan dari sisi risk management.
Kalau sekarang itu bagian daripada segregation of duty, orang yang memutus kredit dengan yang mengelola jaminan dan kasir itu harus terpisah.
tapi digital nanti pasti tidak
Tapi digital nanti pasti pengelolaan jaminan akan bisa didigitalkan, kasir akan bisa didigitalkan.
Mungkin tinggal orang yang punya judgement untuk memutus kredit saja yang dibutuhkan orang.
Nah, ini dia, karena kan cukup banyak ya karyawan di Pegadaian di seluruh Indonesia.
Kita lihat juga kan perbankan sekarang kan misalnya orang kan nggak perlu teller lagi.
Bisa bukan saja ATM, langsung HP dan lain.
Jadi mau tidak mau kan perbankan juga mereka.

Sehingga manusianya, SDM-nya kan juga harus dikurangi.
Ini kira-kira ke depan akan seperti itu.

Bikin statement yang menyejukkan di sini ya.
Transformasi Pegadaian memang akan lebih digital.
Tetapi digital ini hendaknya tidak menyebabkan layoff tenaga kerja.
Digitalisasi ini tidak menyebabkan pengurangan tenaga kerja, itu yang paling penting.
Nah kalau begitu yang terjadi apa?
Digitalisasi nanti mungkin butuh realokasi tenaga kerja yang sifatnya ini human capital gitu.
Direalokasi ke mana? Kalau semula jadi
Kasir. Nanti kasir itu sudah mesin.
Dan kita sekarang lagi invest.
Untuk beli kasir itu yang sifatnya.
Mesin. Kemudian pengelola.
Jaminan. Nanti mungkin pakai dual.
Ke studi yang sifatnya pakai barcode.
Sehingga itu nanti juga tidak akan butuh orang.
Jadi ke mana pengelola jaminan
Dan kasir ini direalokasi.
Saya kira mereka harus lebih.
Didorong ke masyarakat untuk.
Pemahaman kepada masyarakat.
Untuk meningkatkan financial literasi.
Kita. Sehingga itu akan menjadi.
Ataupun apa customer base.
Maka kalau ditanya, ke mana
Kasir sama pengelola jaminan akan.
Dialihkan. Semua orang nanti harus menjadi.
Sales. Semua orang harus menjadi
Marketer. Kira-kira ke sana kita akan.
Iya, tapi kan berarti harus ada retraining.
Dan juga mungkin mungkin.
Dan karakter dari SDM.
Itu sendiri mau tidak mau kan harus berubah.
Ini sudah disiapkan. Itu challenge.
Ini sudah mulai. Sudah.
Dan satu lagi nih, kalau setahu saya kan.
Transformasi, apa pun yang berbau transformasi.
Apalagi sebuah perusahaan.
Atau bisnis seperti Pegadaian ini yang
Usianya begitu tua.
Pasti ada resistance awalnya.
Ada kesulitan. Apa-apa saja?
Tantangan dan bagaimana.
Mengatasinya? Saya datang ke sini.
Saya sudah sampaikan.
Bahwa saya sudah memetakan bahwa.
Kita sebenarnya sesungguhnya sedang terekspos.
Saya di bulan pertama saya keliling.
Kepada ketemu seluruh.
Wilayah, 12 wilayah di seluruh Indonesia.
Saya sampaikan tantangan kita ke depan.
Sesungguhnya ini. Bukan yang
Operasional. Sedangkan kita sebenarnya.
Strategic. Maka saya tawarkan.
Kira-kira kita butuh transformasi.
Apa enggak. Ternyata teman-teman.
Di sini menyatakan kami butuh.
Transformasi. Itu saya pikir.
Start dari situ. Kemudian saya juga
Ceritakan, saya ini berkali-kali terlibat.
Dalam transformasi perusahaan.
Datanya dari 10 kali perusahaan.
Bertransformasi, 10 perusahaan bertransformasi.
Yang sukses tidak lebih dari 3.
Jadi success rate-nya sebenarnya.
Hanya 30%. Maka sesungguhnya.
Transformasi itu berisiko, sulit.
Dan bahkan hasilnya pahit. Teman-teman.
Sanggup nggak? Ketika mereka
Mengatakan sanggup, maka saya katakan.
Jadi kemenangan pertama.
Gitu. Karena mengurangi resistensi. Mengurangi resistensi.
Biasanya kan ada takut, wah nanti.
Ini berarti saya di lay off.
Atau pekerjaan bisa di.
Syaratnya transformasi akan sukses kalau
Satu, jelas objek yang ditransform.
Dua, ada pemimpin yang menggerakkan.
Tiga, ini yang penting ini. Seluruh
Anggota tim itu harus buy in.
Menghendaki. Dan saya tes.
Water pertama adalah untuk ngetes.
Mereka buy in apa tidak.
Dan yang terakhir, supaya buy in itu bisa.
Transformasi itu harus menjadi sistem.
Karena untuk menjadi sistem maka harus ditulis.
Dalam bentuk blueprint transformasi.
Dan itu yang sudah kita selesaikan sekarang.
Dan alhamdulillah saya yakin kita nggak bisa.
Tapi minimal perubahan ini sudah berapa persen dari yang
Kalaupun ada satu dua yang masih.
Ragu-ragu, mungkin kita.
Komunikasinya mungkin harus dengan gaya yang lain.
Kalau gitu kan kuncinya ada tiga.
Komunikasi dan komunikasi.
Itulah yang membuat orang buy in.
Termasuk ini yang di daerah, karena kan pasti.
Beda ya culture atau mindset.
Dan lain Kita keliling ke seluruh daerah.
Waktu mau akan menyusun blueprint.
Transformasi kita keliling untuk.
Melihat aspirasi mereka. Setelah blueprint.
Di seluruh wilayah.
Seluruh manajemen turun ke wilayah.
Transformasi kita. Ini cetak.
Biru cita-cita kita 5 tahun ke depan.
itu yang harus dijelaskan kebanyakan masyarakat
Step-stepnya tahun ini apa, tahun depan.
Apa? Jadi ini kalau buy in ini memang.
Paling penting, tapi kan setelah itu kan.
Harus ada implementasinya.
Nah, ini apa saja yang menjadi prioritas ya?
Selain Tegade ini.
Kita punya strategi yang G-Star tadi.
Itu adalah dihasilkan dari
Yang kita sebut proses pertama adalah
Kita discover, menemukan.
Siapa Pegadaian ini dan apa tantangan
Serta peluangnya ke depan, kelemahan dan kekuatannya.
Kemudian kita setting.
Mimpi kita. Kemudian kita
Sebut DREAM. Ya. Di DREAM itu kita
Sudah tetapkan bahwa oh ternyata kita.
5 tahun ke depan secara bersama-sama.
Kita mimpi ingin menjadi the most.
Yang akan diukur dengan keuangan-keuangan.
Yang kita sebut itu harus jadi duit. Gitu.
Yang kedua, jadi duit saja nggak cukup.
Harus jadi nama baik. Maka mimpi yang kedua kita
Ingin menjadi agen inklusi keuangan nasional.
Pilihan masyarakat Indonesia.
Itu mimpinya. Dan kemudian
Yang ketiga kita desain.
Supaya untuk merealisasikan mimpi kita.
Mewujudkan mimpi kita.
Kita bikin tahapan yang kita sebut.
Desain. Nah, desain yang kita desain.
New business model, kemudian.
Perilaku kolektif yang efektif untuk
Mencapai tujuan yang kita sebut culture.
Itu kita desain. Sampai tiga tahap ini.
Kita menghasilkan strategi.
Dan yang paling penting tahap yang sekarang.
Yang Desi tanyakan. Iya. Sekarang.
Sampai tahap apa? Tahap yang terakhir.
Yang keempat adalah deliver.
Banyak tidak dieksekusi sama dengan.
Tidak punya strategi, tetapi eksekusi.
Saja tanpa strategi bisa tersesat kita. Iya.
Maka tugas saya dalam
Strategik dan implementasi.
Sekarang kita harus pimpin.
Eksekusi ini di tahapan yang kita sebut.
Deliver. Dan itu organisasinya.
Harus rapi. Ada change management,
Mau tidak mau ini harus lebih jauh lebih profesional ya.
Ada yang menarik ya sebenarnya.
Mau tidak mau kan juga berarti kan harus.
Ada darah muda, darah baru ya.
Diajaklah ikut dalam Pegadaian ini.
Terhadap mindset yang
Diinginkan. Jadi memang kita.
Ini kan pasti kadang-kadang.
Kan yang udah lama di situ.
Ya mereka kan juga mau tidak mau kan harus.
Belajar dari yang muda-muda. Ini kira-kira.
Ke depan ini seperti apa ya?
Culture yang.
Biasanya kan formal, hierarkis.
Salahkan orang tua ya. Orang tua itu.
Dan punya wisdom.
Dan arahnya jelas.
Karena dia sudah pengalaman. Dua hal.
Punya arah yang jelas.
Dan punya pengalaman.
Tapi anak muda juga begitu, punya.
Kekuatan yang tidak dimiliki orang tua.
Anak muda sekarang jauh lebih cerdas.
Kami maksudnya, Desi nggak maksud.
Apalagi nanti ke depan.
Jadi jadi Lebih cerdas. Harus online semua.
Dan yang berikutnya, pasti mereka punya.
Kecepatan karena masih muda.
Jadi kalau tadi.
Tapi mereka miskin pengalaman dan arah.
Yang tua, yang generasi
Ini kan yang milenial punya.
Kecepatan dan kecerdasan. Yang
Kolonial kan punya pengalaman dan arah yang.
Ada wisdomnya juga kan ya. Empat unsur ini.
Kalau digabungkan, blendnya.
Itu akan menjadi, oh, punya kecerdasan.
Oh, punya kecepatan, kecepatan.
Oh, mereka punya pengalaman.
Oh, mereka juga punya arah yang jelas.
Itulah yang kita rangkum dalam strategi.
Mengatur dalam posisi yang
Kesetimbangan yang optimal.
Ini yang paling penting. Dan itu tugas.
Seorang leader. Tugas seorang leader.
Dan saya harus tanggung jawab untuk ngelit itu. Tapi
Yang paling frustrating atau paling.
Memang paling sulit adalah
Mencampur ya, apa namanya?
Itu memang lewat komunikasi. Bagaimana
Kita membuat interaksi antara yang
Mindsetnya jadul. Tadi yang G5 itu ya.
Dan itu biasanya memang.
Realnya itu melalui interaksi-interaksi informal.
Sebenarnya. Mungkin kita
Ngobrol di kafe begini, itu bisa.
Diajak main sepak bola.
Bareng dibagi dua tim lah, ada tim yang
Kecepatan dan kecerdasan tadi.
Tapi juga ada punya.
Dulu saya itu kalau nendang itu bisa.
Melengkung dulu. Sekarang kan sudah.
Enggak gitu. Dan itu maka.
Cara menendang melengkung itu yang diturunkan.
Ke bawah, tetapi speednya.
Menggunakan speed yang anak-anak muda.
Dan sampai sekarang Pak Narso masih main bola.
Contoh-contohnya selalu ini bola.
Referensinya tuh bola.
Tapi kalau bola ya memang goalnya jelas.
Tapi teamworknya juga harus jalan.
Saya sekarang kan cuma bisa cerita bahwa dulu.
Saya bisa menendang seperti itu.
Sekarang saya hanya tahu teorinya.
Maka Anda yang muda-muda.
Yang masih punya speed, punya power.
Itu yang mengeksekusi. Iya. Kira-kira.
Antara yang generasi kolonial.
Dengan generasi milenial.
Pak Narso, ini yang membedakan.
Pegadaian dari perbankan kan ini di sini ada.
Asetnya kan, dan kalau asetnya.
Tidak diambil kan harus dilelang. Saya tuh.
Pelelangan itu seperti
Apa? Ada nggak ruangan di sini?
Ada, kita setiap hari Jumat.
Di kantor di belakang sini ada kita.
Pasar ya. Sebenarnya itu adalah barang-barang.
Lelangan kita jual di situ dan itu.
Rame. Nanti kita kalau ke sana kita lihat ya.
Bazar barang lelangan. Bazar barang.
Siapa tahu ada yang menarik ya untuk kita.
Pasti menarik, itu barang-barang bagus itu.
Oke, ya tetaplah bersama Insight.
Kita akan kembali kali ini dari luar.
Ruang pelelangan ya. Oke.
Tetaplah bersama Insight.
Kita juga ditemani oleh Direktur Utama PT.
Pegadaian. Saat ini kita berada di
Ruang lelang Pegadaian.
Seperti kita ketahui ya, Pak Narso.
Kan memang kalau bedanya Pegadaian.
Sama perbankan itu.
Ini ada barangnya yang.
Digadaikan dan saya lihat Pak Narso.
Ini rata-rata yang digadaikan itu kan.
Emas kan, ada cincin, ada gelang.
Ada kalung dan lain sebagainya.
Tertarik ya. Sebenarnya.
Emas itu sebagai
Investasi itu bagus ya.
Saya kira begitu, makanya kemudian.
Pegadaian bisnisnya kan 80.
Emas gitu. Sehingga kita memang harus memanage.
Emas ini. Dan kita harus selalu
Mengikuti perkembangan harga emas.
Dan sampai saat ini mungkin ada kelompok-kelompok.
Yang katakanlah nggak mau dengan.
Bunga segala macam. Emas adalah
Misalnya contoh, Pegadaian punya produk.
Namanya tabungan emas. Dan tabungan
Emas ini orang setornya rupiah.
Tapi saldonya gram. Dan
Tidak ada bunga. Dia akan dapat gain.
Dari kenaikan harga emas.
Itulah yang saya katakan bahwa ini adalah investasi yang menarik.
Tapi emas itu sendiri, nah, salah satu.
Kan misalnya kalau emas ya itu.
Naruhnya kan harus aman.
Nanti takut dicuri dan lain sebagainya.
Gitu. Jadi kalau itu serahkan, percayakan kepada
Pegadaian. Pegadaian sudah 100.

Jaminan yang bernama emas ini.
Tapi kalau tabungan emas ini kita
Dapatkan emasnya itu sendiri atau
Memang dibutuhkan nanti suatu saat.
Butuh emasnya, ya kita berikan emasnya.
Tapi kalau dibutuhkan rupiahnya ya kita.
Berikan rupiahnya. Bahkan kalau butuh.
Rupiahnya itu nggak perlu datang ke Pegadaian.
Jadi punya rekening bank, punya rekening.
Tabungan emas, maka contohnya ini ya.
Setor katakanlah 10 juta.
Maka punya katakanlah 20 gram.
Saldonya berarti 20 gram.
Terhadap 20 gram ini.
Katakanlah butuh uang 500 ribu.
Dalam hitungan detik sudah berubah.
Menjadi uang 500 ribu masuk ke rekeningnya.
Dan itu kalau dijual.
Tapi bisa juga mendapatkan cash.
Tanpa harus jual. Ngambil 1 gram.
Digadaikan secara online.
Dan kemudian dalam hitungan detik.
Juga uang saldonya tetap
Program dapat pinjaman 5.
Itulah Pegadaian Digital Service.
Basisnya tabungan emas.
Menarik ya manfaatnya. Jadi kita nggak harus.
Bingung-bingung ini punya emas taruh di mana.
Ini tadi kita sudah.
Bicara mengenai tadi business value.
Pak Narso ini sebagai orang latar belakangnya perbankan.
Dan ini dalam tahap implementasi.
Itu sekarang yang saya ingin tanyakan.
Biasanya kalau perbankan itu kan.
Istilahnya good governance itu penting.
Nggak ada istilahnya kebocoran.
Korupsi dan lain sebagainya.
Ini bagaimana dalam mengubah
Pegadaian itu menjadi suatu.
Institusi yang profesional.
Dan tanpa ada.
Apalagi ini kan di seluruh Indonesia ya.
Secara tugas kita kan.
Dan value yang kita kemukakan di sini adalah
Ini perusahaan, ini pasti profit oriented.
Maka value yang terkait.
Dengan yang harus kita.
Deliver kepada seluruh stakeholder.
Misalnya katakanlah kepada pemegang saham.
Berupa kinerja keuangan yang baik.
Kemudian profitnya profit segala macam.
Terus kemudian kepada employee kita harus.
Memberikan tempat kerja yang kondusif untuk.
Mereka mengembangkan diri.
Yang beyond ekspektasi mereka.
Seperti itu. Dan yang terakhir mungkin.
Adalah social value yang harus kita create.
Untuk social value ini kita punya strategi sendiri.
Kalau tadi di
Corporate plan kita punya G-Star.
Strategik yang kita sebut.
Ada tiga inisiatif strategik.
Ini dalam rangka pro planet.
Bersih-bersih lingkungan itu kita terjemahkan.
Ke dalam kegiatan real.
Bahwa orang dididik untuk mengelola.
Mengolah sampah, kemudian.
Menyetorkan sampah yang
Anorganik, kemudian ditukar dengan
Tabungan emas. Jadi semacam bank sampah itu. Bank sampah gitu.
Tapi ditukar dengan tabungan emas.
Maka programnya namanya The Gade Clean and Gold. Gitu.
Dan kemudian kita juga harus nyari profit kan.
Pro profit, maka kita harus memperluas.
Kita Pegadaian bersih-bersih.
Pekerja-pekerja, pelaku-pelaku UMKM.
Dididik secara administratif supaya.
Mereka bagus administrasinya.
Kemudian juga GCG-nya.
Jadi jangan lupa mendidik.
GCG bukan hanya di perusahaan besar.
Bukan hanya di institusi besar, sampai pelaku-pelaku.
Usaha UMKM pun.
Harus menjalankan bisnisnya secara bertanggung jawab.
Dengan GCG yang baik. Itu yang kita sebut.
Pintas. Nggak boleh jalan pintas.
Dan kita harus bertanggung jawab.
Terhadap bisnis kita, bertanggung jawab terhadap.
Lingkungan kita, kepada masyarakat, itu yang kita ajarkan.
Di Pegadaian bersih-bersih administrasi.
Dan yang terakhir, Pegadaian.
Bersih-bersih hati. Ini lebih ke
Kemanusiaan, tempat-tempat ibadah.
Kalau ada saudara kita yang kena bencana.
Kita ada programnya di situ.
Itulah Pegadaian hadir untuk masyarakat.
Dan ini sudah dirasakan dampaknya.
Karena ini kan pasti juga semua untuk
Menambah value atau nilai.
Kan kepada perusahaan itu sendiri. Itu sudah.
Ya, dan apalagi nanti kalau misalnya.
Kita suatu saat menjadi perusahaan yang
Listed di bursa.
Yang kita sebut sustainability.
Ini harus kita jaga. Karena
Arahnya kelihatannya akan ke sana, listed IPO.
Mudah-mudahan ya, jadi mudah-mudahan.
Kita punya aspirasi untuk
Go public. Dan sekarang tugas
Saya adalah apabila.
IPO ini disetujui ataupun
Tidak disetujui, tugas saya adalah.
Mempersiapkan Pegadaian ini.
Menjadi perusahaan yang berstandar listed company.
Itu saja yang paling penting. Jadi.
Masalah IPO nanti pasti akan.
Melibatkan banyak stakeholder, punya.
Butuh persetujuan-persetujuan dari sana sini.
Tetapi yang penting adalah
Disetujui atau tidak, go public, layak atau
Tidak go public, perusahaan ini harus.
Kita standarkan ya minimal.
Sama dengan perusahaan yang sudah go public.
Ya, ini penting ya, karena sekarang.
Kalau tidak profesional dan lain sebagainya.
Tidak akan survive lah sustainability itu.
Tidak akan terjamin.
Tapi Pak Narso menarik sekali.
Mungkin yang terakhir ini happy.
Cara kerjanya apa dari diri.
Pak Narso sendiri yang harus.
Ditransform karena kan harus melakukan.
Sebuah perusahaan yang begitu besar pasti ada.
Transformasi yang dilakukan pada
Diri saya. Diri sendiri. Saya prinsipnya.
Begini ya, saya kan sudah.
Pindah-pindah pekerjaan. Dan kuncinya.
Tidak ada pekerjaan yang mudah ya.
Pasti pekerjaan itu tantangan.
Ternyata justru kita harus mensyukuri.
Kalau kita dihadapkan pada kesulitan.
Karena dengan kesulitanlah kita mudah berubah.
Dengan kemudahan kita menjadi sulit untuk berubah. Ya.
Oleh karena itu.
Kemudian untuk mendapatkan kemudahan di tengah kesulitan itu.
Saya prinsipnya adalah.
Kerja itu harus menyenangkan.
Kalau kerja itu menyenangkan,
Maka rasanya semua terasa mudah.
Atau saya balik, kerja itu harus mudah.
Sepertinya Pak Narso.
Hidup dalam moto mengatasi.
Masalah tanpa masalah.
Terima kasih Pak Narso.
Sukses dan semoga PT Pegadaian.
Terus memberikan banyak manfaat.
Terhadap masyarakat dan menjadi.
Bagian yang memang dibutuhkan.
Oleh masyarakat Indonesia.
Apalagi kebutuhan kredit itu sangat penting ya.
Dan semakin banyak diberikan.
Kreditnya mikro akan juga membantu.
Semakin maju dan.
Tidak punya banyak masalah.
Insight kali ini. Terima kasih banyak.
Atas perhatian Anda. Jangan lupa saksikan.
Juga Insight di channel.
Saya Desi Anwar, sampai jumpa dan.
oke sekali lagi